Hari sejak kasus dugaan pencabulan ayah terhadap anak di Luwu Timur, Sulawesi Selatan menjadi viral.
Belum ada tanda kasus yang dihentikan Desember 2019 lalu ini dibuka kembali.
Polisi mengaku kesulitan melakukan penyelidikan secara lengkap.
Hal ini lantaran RA, ibu ketiga korban sekaligus pelapor, tak pernah memenuhi panggilan polisi.
Ini penyidik Polres Luwu Timur sedang bekerja.
Dibantu dengan backup daripada penyidik dari Polda Sulawesi Selatan dari Direktorat Kriminal Umum.
Termasuk juga penyidik dari Perlindungan Perempuan Anak dari Bareskrim Polri.
Tim sedang bekerja di lapangan, tentunya kita berharap dalam hal ini ada sikap kooperatif daripada Ibu RA.
Untuk kiranya dapat hadir ke di Polres beserta dengan ketiga anaknya.
Polisi mengaku sulit menemui pelapor.
RA. Polisi mengaku tidak menemukan RA di rumah maupun di kantor tempatnya bekerja.
Kini RA juga sedang cuti.
Sementara LBH Makassar mengaku belum menerima surat resmi rencana pemeriksaan kliennya.
Bahkan LBH Makassar mengkritik model penyelidikan polisi yang dinilai tidak paham kronologis visum.
Sebab hanya melakukan penyelidikan pada 25 Oktober sampai 31 Oktober 2019.
Pertama, ini kan.
Laporan itu adalah polisi sendiri.
Jadi itu yang melakukan pelaporan adalah polisi sendiri yang kemudian dibuatkan itu laporan model A.
Nah, hanya sampai sekarang kami belum menerima panggilan.
Harusnya kan biasanya kepolisian setelah menerima laporan itu akan.
Menindaklanjutinya dengan memeriksa.
Biasanya yang pertama kali diperiksa itu adalah korban.
LBH Makassar maupun Polda Sulawesi Selatan berharap kasus ini segera menemukan jawaban yang terang benderang.
Ali Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.